Setelah menjalani sanksi WADA selama hampir 4 bulan,
Menpora Zainuddin Amali bersama Ketua Gugus Tugas Percepatan Sanksi WADA,
Raja Sabta Oktohari, mengumumkan secara resmi pencabutan sanksi tersebut.
Di kantor Kemenpora Senayan, Jakarta.
Dalam kesempatan yang berbahagia ini, kami laporkan Bapak Menteri Pemuda dan Olahraga, para stakeholder olahraga Indonesia, bendera merah putih sudah bisa berkibar di ajang-ajang internasional. Bersamaan dengan pencabutan sanksi WADA, Lembaga Anti Doping Indonesia atau LADI juga akan terus
bapak menteri pemuda dan olahraga para stakeholder olahraga indonesia

Sangat utama adalah soal komunikasi.
Kan ini terjadi karena macet komunikasi kita dengan WADA. Dengan WADA.
Dengan Serado, ya, dengan yang di bawah-bawahnya wadah itu.
Nah, itu kita perbaiki.
Yang kedua adalah kita belum menganggap anti doping ini menjadi hal yang penting.
Sehingga begitu terjadi baru kita kaget.
Tanggal 14 kita akan.
Pembukaan AFF di Kamboja, 15 kita kick off.
Udah berkibar itu bendera Indonesia.
Tidak lagi pakai.
Terima kasih Pak Menpora.
Kita tunggu pengibaran bendera Indonesia di negara orang di Kamboja pada saat AFF besok tanggal 15 ya.
Pada tanggal 7 Oktober tahun lalu, WADA menjatuhkan sanksi selama 1 tahun pada Indonesia.
Yang dianggap tidak mematuhi aturan tes doping dunia yang sudah ditetapkan.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Jakarta.